Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengadakan konferensi pers terkait berita penembakan karyawan dari Istaka Karya.
Menteri PUPR yang didampingi Direktur Utama Istaka Karya dan seluruh jajaran pimpinan di Kementerian PUPR mengatakan,
Para pekerja yang tewas sedang mengerjakan proyek jembatan Kaliyigi dan Kaliurang.
Menurut Menteri Basuki, proyek pembangunan Trans Papua jalur Mamugu Wamena dihentikan sementara.
Sampai ada rekomendasi dari Polri dan TNI.
Rencananya Selasa malam Panglima TNI dan Menteri PUPR akan ke Wamena, Papua untuk memastikan jumlah korban dan mengevakuasi para korban. Wilayah sesuai dengan rekomendasi Bapak Pangdam dan Kapolda. Tadi pagi saya bertemu dengan Bapak Panglima TNI di Bidakarya. Sebetulnya yang kalau ditanya resistensi, kalau warganya ini sangat ditunggu-tunggu oleh warga di sepanjang jalan ini. Ya. Di sepanjang Trans Papua, warganya tidak ada yang menolak. Ya, di semua ruas Trans Papua tidak ada warga yang menolak.
Pembangunan Trans Papua ini. Ini yang dilakukan oleh tadi apa namanya?
Apa namanya, kelompok bersenjata tersebut.
Ini tugasnya aparat keamanan.
Tapi kalau warganya sendiri, semua sangat menerima, tidak ada yang menolak terjadinya pembangunan infrastruktur konektivitas ini.
Ini juga menunjukkan bahwa.
Pembangunan infrastruktur tidak semata-mata di guide atau tidak tergantung.
Tidak semata-mata tergantung kepada ketersediaan dana.
Ada uang, tanahnya nggak bisa dibebaskan, ya nggak bisa berjalan.
Ada tanah, ada jalan, ada tanah, ada uang.
Tapi di daerah ketinggian dengan cuaca yang oksigen tipis, pelaksanaannya juga menjadi lebih panjang.
Di Papua ini ditambah lagi dengan masih adanya gangguan keamanan seperti ini.
Mudah-mudahan nanti saya dengan Pak Panglima ke sana, saya ke sana.
Pak Deputi, mungkin Pak Dirut juga selalu memberikan perhatian pada karyawannya.
Ini tidak menyurutkan semangat.
Dan ini kita akan jalan terus, ya, dengan nanti pasti ada tindakan-tindakan lanjut oleh aparat keamanan.
Kan gangguan keamanan sama sangat mengganggu proyek.
kalau proyeknya dimulai dua ribu enam belas ya dan rencana selesai di akhir dua ribu sembilan belas
2019. Sering terjadi gangguan keamanan nggak sih, Pak, sebelum kejadian ini?
Sebelum kejadian pernah ada beberapa kejadian yang relatif bisa kita atasi secara negosiasi dengan lokal.
Kita satu dua kali mungkin ada penghentian pekerjaan, pekerja kita tarik dulu ke Wamena.
Kemudian kita carikan solusi dan kembali ke lokasi pekerjaan.
Alasannya apa, Pak, ada gangguan itu?
Mungkin dari aparat keamanan yang bisa jawab ya.
Tapi menurut informasi saat kejadian itu petugasnya, kerja proyek itu sedang lagi bekerja atau emang lagi ada di base camp?
Termasuk itu yang sedang kita.
Tapi komunikasi saat ini sama yang koordinator di sana?
Sebetulnya kita di lapangan punya telepon satelit, tapi 1-2 hari sebelum kejadian telepon satelitnya sudah tidak bisa kita hubungi.